Rakyatku yang kucintai, coba berpikir secara jernih, arif, bijaksana.
Terjadinya anomali demokrasi secara gamblang dijelaskan oleh Dr. Sukidi.
Seorang pemikir kebinekaan yang disegani.
Sosok cendekiawan ini menjelaskan fenomena kepemimpinan paradoks.
Yang memadukan populisme dan Machiavelli.
Hingga lahirlah watak pemimpin authoritarian populism.
Dalam karakternya yang seperti ini, hukum pun dijadikan pembenar atas tindakannya.
Yang sepertinya memenuhi kaidah demokrasi, namun sesungguhnya hanyalah prosedural.
Di sinilah hukum menjadi alat, bahkan pembenar dari ambisi kekuasaan itu.
Inilah yang oleh para pakar disebut dengan autocratic legalism.
Tapi ini kan para pakar.
Lah bayangkan dong pakai revisi undang-undang MK.
Yang menurut saya prosedurnya saja tidak benar.